Saudara, kita beralih ke informasi selanjutnya. Tiga jenazah korban kapal karam dipulangkan ke Indonesia.
Kepala Badan Perlindungan Pekerja Imigran Indonesia atau BP2MI Benny Rhamdani menerima langsung pemulangan jenazah PMI pelaut dari Korea Selatan.
Tiga jenazah korban kapal karam di Korea Selatan tiba di gedung Human Remains Transit Lounge atau Kargo Jenazah Terminal Kargo Bandara Soekarno-Hatta.
Kepala Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, Benny Rhamdani, menerima langsung kedatangan tiga jenazah.
Tampak hadir juga Duta Besar Korea Selatan untuk Indonesia Lee Sang Deok.
Kronologi kejadian yang disampaikan pemerintah Korea, BP2MI akan bersurat ke Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia untuk mengusut alasan kapal tetap diberangkatkan saat cuaca buruk.
Dari 9 total jenazah yang tenggelam akibat kapal karam.
Karena cuaca buruk, 7 di antaranya merupakan warga negara Indonesia.
Ini terjadi memerintahkan jajarannya untuk serius melakukan pencarian ya di perairan Korea.
Dan 3 sudah ditemukan untuk warga negara Indonesia, 1 Korea, dan masih 4 warga negara Indonesia yang mudah-mudahan kita sampaikan tadi kepada Duta Besar agar proses pencarian tetap dilakukan.
Jangan dulu dihentikan dan mudah-mudahan cepat ditemukan, dikembalikan ke tanah air dan mudah-mudahan bisa dimakamkan di tengah-tengah keluarga.